Putri kelihatan bahagia sekali bersama pangeran.
Sebagai seorang ibu harusnya itu bikin aku lega dan ikut bahagia.
Tapi hati kecilku.
Masih khawatir kalau cinta Putri dan Pangeran akan mendatangkan penderitaan untuk Putri.
Harusnya aku yang minta maaf.
Karena aku selalu janji sama kamu.
Kalau kita akan ngelewatin semuanya sama-sama.
Maafin kalau aku gak ada buat kamu.
Tapi aku janji aku akan berusaha untuk melindungi kamu.
Lebih dari apa?
Masih mau kan berjuang sama-sama aku?
Aku gak mau jauh dari kamu lagi, Put.
Semesta akan menyatukan cinta kita.
Oh iya, Ji. Kayaknya gue harus kabarin Citra.
Momen nih. Pada akhirnya.
Gak peduli seberapa jauhnya jarak dan seberapa besarnya ujian.
Cinta kalian bisa bersatu.
Saatnya gue harus bener-bener merelakan hati lo untuk pangeran.
Karena gue tahu kebahagiaan lo ada di sisi pangeran.
Makasih untuk semuanya, Ki.
Lo tahu persis gimana perasaan gue ke pangeran dan perjuangan gue sama pangeran.
Hati gue emang memilih pangeran.
Tapi sampai kapan pun, lo akan tetap jadi sahabat terbaik gue.
Aku gak mau jauh lagi dari kamu, Put.
Aku yakin semesta akan menyatukan cinta kita.
Putri gimana kabarnya, Dad?
Aku tuh bener-bener khawatir banget sama dia.
Putri sama Bu Nawang.
Udah Daddy anterin sampai rumah dengan selamat.
Aku lega banget dengernya.
Aneh banget sih.
Kok Putri dibilang nyulik pangeran?
Aku yakin banget.
Pasti ini semua gara-gara temennya Putri sama temen-temennya Pangeran.
Kan yang kerja sama.
Sampai Om Alex marah kayak gitu tuh.
Sebelum itu aku udah ingetin Putri terus supaya nggak.
Nekat, tapi tetap aja dia nggak mau dengerin aku.
Sudah, nggak usah dibahas lagi.
Sekarang Daddy tahu.
Kenapa teman temannya Putri?
Dan pangeran selalu mempertemukan mereka.
Karena mereka care sama Putri dan Pangeran.
Kalau seandainya ini ada di kamu.
Pasti teman sejatimu.
Seperti Vanya akan melakukan.
Ngeselin banget sih. Daddy kok malah.
habis ketemu kantor lagi
Asongan dan.
Daddy mau tidur sebentar.
Habis itu mau kantor lagi.
Oh.
Kenapa senyum-senyum kayak gitu sih?
Ya gimana gue gak senyum lah, Mel.
Sejak gue persahabatan sama lo.
Bokap lo gak pernah muji gue.
Kayaknya dia nyindir lo deh tadi.
Kan bestie gue kan lo sama Tasya waktu itu.
Dan kadang ya useless.
Gak kayak Putri sama Citra.
Dan Pangeran sama Dead Flowers.
Mereka tuh saling bantu untuk mempersatukan Putri sama Pangeran.
Ya gimana gue mau bantu lo lah, Mel.
Ya zaman lo bucin banget aja sama pangeran.
Lo gak dianggap sama pangeran.
Ya, alias cinta bertepuk sebelah tangan.
Kalau gue lagi gak pura-pura baik.
Pasti Vanya udah gue usir dari sini.
Meskipun cewek asongan udah dibebasin.
Bu Nawang pasti masih marah sama cewek asongan dan Siti.
putri keliatan bahagia sekali bersama pangeran
Putri kelihatan bahagia sekali bersama pangeran.
Sebagai seorang ibu harusnya itu bikin aku lega dan ikut bahagia.
Tapi hati kecilku.
Masih khawatir kalau cinta Putri dan Pangeran akan mendatangkan penderitaan untuk Putri.
Iya, Pak Regar.

Putri bisa nekat karena dorongan dari Citra dan teman temannya pangeran.
Putri jadi berani ngelawan ibu demi bisa bersama sama pangeran.
Kalau aja aku bisa deket sama Putri.
Aku pasti akan jauhin teman-teman Putri yang bawa pengaruh buruk buat dia.
Aku akan jagain Putri karena Putri calon saudara aku.
Aku bersyukur karena banyak yang peduli sama Putri.
Tapi aku gak bisa nyalahin teman-teman Putri dan Pangeran atas peristiwa ini.